Ya, tingkat pengangguran terbuka itu terus turun dalam 6 bulan survei Agustus 2020.
Pengen banget gue main di tim itu.
Termasuk komitmen dari founder, dari CEO.
dan menargetkan kekhawatiran yang semakin besar bagi negara ini
Piala AFF misalnya kan.
Lalu kemudian yang kedua ya, yang juga tidak kalah penting.
Tapi mungkin lebih dari 10 income per kapita kita.
Belanja tahun lalu itu yang sangat besar melonjak tinggi adalah subsidi.